Santriwati sebuah pondok pesantren di Bondowoso, Jawa Timur, Selasa sore diduga mengalami keracunan.
Mereka mengeluh mual, muntah, dan pusing setelah mengkonsumsi makanan.
Kepanikan terjadi di Pondok Pesantren Al Hasan Al Latifi di Kauman, Kecamatan Bondowoso.
Kabupaten Bondowoso Selasa sore sedikitnya 112 santriwati dievakuasi puluhan tim medis setelah mengalami gejala keracunan seperti mual, muntah, dan pusing.
Seluruh korban diduga keracunan dibawa ke puskesmas dan rumah sakit.
Hingga Selasa petang, 71 di antaranya harus menjalani rawat inap.
Hingga berita ini belum diketahui pasti penyebab keracunan massal.
Sementara petugas masih menunggu hasil sampel makanan maupun minuman yang dikonsumsi korban.